Kamu kasih tahu dia.
Supaya berhenti mengejar perempuan yang sudah punya suami.
Kamu sekarang turun ke parkiran apartemen.
Om perlu bicara penting sama kamu.
Ada apa ya, Om?
Kamu turun aja sekarang.
Sekarang malah ngajak ketemuan.
Udah 5 menit.
Ini Martin mana ya?
Mobilnya aja nggak ada.
Raff, kok lo di sini?
Gue disuruh Om Martin.
Jadi benar, Om.
Kalau Ricky belum meninggal.
Karena semuanya itu terasa janggal, Om.
Kenapa Ricky memalsukan berita kematiannya, Om?
Semua itu idenya Om.
Untuk memberi pelajaran pada Elsa.
Jadi saat terjadinya kebakaran itu.
Ricky mengundang Elsa ke rumahnya.
Om sudah nasihatin dia.
Supaya tidak lagi mengejar-ngejar Elsa.
Tapi Ricky gak mau dengerin Om.
Justru Elsa yang mencelakai Ricky dibantu sama mamanya.
Mereka kasih Ricky obat tidur.
Lalu dia jatuh menyenggol lilin yang ada di kamarnya.
Itulah penyebab kebakaran itu.
Jadi begitu tuh ceritanya.
Om sengaja menyebarkan hoax ini.
Supaya Elsa dan mamanya ketakutan.
Begitu Ricky sadar.
Dia akan melaporkan mereka ke kepolisian.
Dia mau menekan Elsa.
Supaya Elsa mau menuruti semua keinginannya dia.

kalau ricky bisa sampai ke rumahnya

Ricky bisa sampai.
Terobsesi gitu ke Elsa.
saya terobsesi gitu ke elsa

kamu nasihatin ricky
Kamu kasih tahu dia.
Supaya berhenti mengejar perempuan yang sudah punya suami.

Biar saya ketemu Ricky.
Pasti Ricky masih menyembunyikan kalau dia masih hidup ke saya, Om.
Kamu tenang aja.
Itu urusan Om.
Om Martin udah cerita semuanya ke gue.
Itu bukan urusan lo ya.
Karena gue gak lagi pengen bahas soal ini kalau.
Lu jangan main-main sama istri orang.
Elsa juga gak akan ninggalin suaminya kan?
Dan semua usaha lo itu.
Bakalan sia-sia, Rick.
Mendingan sekarang lo mundur.
Dan pikirin baik-baik masa depan lo.

Banyak cewek di luar sana, Rick, yang mau sama lo.
Gue gak peduli ya.
Ini sekarang cabut deh.
Bener-bener keterlaluan si Ricky.
Kamu sudah ketemu sama Ricky? Udah bicara sama dia?
Ricky gak mau dengerin omongan saya, Om.
Memang dasar tuh anak keras kepala ya.
Ya sudah, Rafael.
Makasih ya, kamu sudah mau bantu Om.
Oh iya Om, selamat Hari Raya Idul Fitri ya Om.
Nanti sore saya ke rumah Om.
Oke. Nanti kita ketemu di rumah Om ya.
terima kasih om
Sampai sini.
Anak-anak udah sampai mana? Jam segini kok belum datang juga?
Sabar sebentar, Pak. Mereka juga pasti sebentar lagi sampai.
Tunggu ya, kamu pasti udah gak sabaran ya.
Gimana aku harus bersikap sama Elsa nanti ya?
Komunikasi aku sama dia aja masih kurang baik.
Masuk, masuk, masuk, ayo.
Pa, Sayang.
Ini dapat parcel dari mama.
Mama nggak bisa datang ya?
Situ aja dulu. Situ ya.
Maafin Andin kalau Andin ada salah.
Yang pasti Andin pasti banyak salah.
Kalau papa punya salah sama kamu, mau itu disengaja nggak disengaja, papa minta maaf.
Pasti akan selalu aku maafin, Pak.
Tanpa kamu minta pun, Papa selalu memaafkan kamu.
Maafin mama juga ya. Maaf lahir batinnya sayang.
Mama banyak salah sama kamu.
Minal aidin wal faizin.
Salah.
Maafkan. Kalau papa punya masalah.
Salah, punya salah sama kamu.
Maafkan ya. Pasti, Pak, insya Allah. Terima.
Makasih, Ma. Mohon maaf lahir batin ya, Ma. Maaf kalau saya punya banyak salah. Maaf lahir batin juga ya. Mama minta maaf kalau Mama ada salah-salah sama Al.
Wah, ini dia cucu opa yang cantik.
Di tengah-tengah, di tengah-tengah sama opa sini.
Selamat Lebaran ya, Opa, Oma.
Maaf lahir batin ya.
Iya, maafin Oma juga ya kalau Oma ada salah sama Rena.